Hanya orang malas yang gak mau membuat perubahan.
Kenapa kamu sampai berpikiran sempit seperti itu, Al?
Bukankah sebuah pernikahan itu untuk mencari pasangan hidup?
Kenapa harus ada dendam?
Andai istri kamu bukan Andin.
Rumah tangga macam apa yang kamu jalani, Al?
Saya juga akan bantu penyelidikan ini.
Kita akan selidiki sama-sama ya, Pak, ya.
Sama-sama, Pak Surya.
Bu Rosa sudah percaya juga bahwa Andin bukan pelakunya. Berarti.
Berarti posisi Elsa semakin.
Tidak aman sekarang. Ya, Ren.
Pak, Mbak Elsa sudah sampai.
Di Pandora Cafe. Oke, makasih.
Sama-sama, Pak. Elsa udah sampai.
Mbak Andin mana sih? Niat gak sih ngajak ketemuannya? Al.
Gue. Males banget deh gue berurusan lagi.
Sama Al. Ada apa sih nih Al? Nelfonin terus.
Elsa ini? Ini Mbak.
Bisa datang ke sana karena Mbak habis kena musibah.
Tadi Mbak jatuh di danau, terus Mbak pingsan, makanya sekarang udah dibawa ke rumah sakit.
Tapi lo baik-baik aja kan?
Alhamdulillah baik-baik aja.
Ya bagus lah kalau baik-baik aja.
Tapi lain kali lo infoin lebih cepat dong, Mbak. Gue udah dari tadi nunggu di sini loh.
Ya, makasih ya.
Kok Elsa udah bayar?
Dia kan belum ketemu siapa siapa di sini.
Aku bersyukur sih. Karena kena musibah ini, jadi aku nggak perlu harus cari alasan karena aku nggak ketemu sama Elsa.
Andini Karisma Putri.
Saya setengah mati khawatir kamu tenggelam di danau sampai kamu saya bawa ke rumah sakit ini, kamu bilang bersyukur.
Bukannya aku seneng, Mas.
Tapi kan di setiap keadaan itu kan emang harus selalu bersyukur kan.
Masa harus mengeluh terus?
Pulang dari sini.
Kamu belajar renang sama saya.
Justru kamu harus lebih hebat dari Reina.
Seorang ibu harus mencontohkan hal yang baik terhadap anaknya.
Kamu suruh rena berenang.
Kamu sendiri nggak bisa berenang?
Contoh Rena sekarang.
Dari traumanya sekarang dia udah berani untuk berenang.
Udah mulai bisa.
Tapi kan aku udah gede, Mas.
Telat juga kamu ngajarinnya.
Gak ada kata terlambat.
Yang ada hanya orang malas yang gak mau membuat perubahan.
Bisa nggak bantah?
Kalau mau debat nanti.
Sekarang pulang dulu.
Udah nunggu lama.
Mbak Andin malah gak datang.